Ini adalah redistribusi tanah yang paling besar di seluruh Indonesia di Banyuwangi ini.
Ada yang bekas lahan hutan, ada juga yang bekas lahan HGU.
Semuanya sudah diserahkan kepada Bapak, Ibu, dan saudara-saudara semuanya.
Sing mboten seneng dapat sertifikat ngacung, tunjuk jari, saya beri sepeda.
Ini adalah redistribusi tanah yang paling besar di seluruh Indonesia di Banyuwangi ini.
Ada yang bekas lahan hutan.
Ada juga yang bekas lahan HGU.
Semuanya sudah diserahkan kepada Bapak, Ibu, dan saudara-saudara semuanya.
Sing mboten seneng dapat sertifikat ngacung, tunjuk jari, saya beri sepeda.
Seneng nggih? Wong.
Enggak pegang sertifikat sudah sejak tahun 1938 panjenengan niku.
Berarti 85 tahun nggak pegang sertifikat.
Kalau seseorang punya lahan tapi enggak punya sertifikat, kalau terjadi sengketa kalah, penjenengan pasti kalah.
Niki nggen kula, mboten.
Om nggak pegang ini mau apa?
Tapi kalau sudah pegang yang namanya sertifikat ini, ada orang ngaku-ngaku ini punya saya.
Mboten Pak, niku gadahan kula niki sertifikat enten.